Tidak hanya Mass Rapid Transit, pada Maret mendatang warga Jakarta juga akan memiliki moda transportasi berbasis kereta lain, yaitu Light Rail Transit atau LRT.
LRT Jakarta tahap 1 rute Velodrome Rawamangun Kelapa Gading saat ini sudah rampung 99%.
Ini dia Stasiun Velodrome Rawamangun, Jakarta Timur yang merupakan satu dari enam stasiun kereta ringan Light Rail Transit LRT rute Velodrome Kelapa Gading sejauh 5,8 km.
Senin pagi, beberapa pekan menjelang pengoperasian resmi LRT pada akhir Maret, saya menjajal kereta yang proyeknya dimulai pada Januari 2017 dengan anggaran APBD DKI sebesar 5,4 triliun rupiah ini.
Selain menggunakan uang elektronik, Anda juga bisa membeli tiket di vending machine atau di loket yang sudah disediakan.
Nah, lalu berapa tarif yang harus Anda bayarkan untuk mengakses LRT ini?
Sampai satu bulan jelang pengoperasian, Pemprov DKI Jakarta masih terus menggodok penetapan tarif yang harus dibayarkan oleh penumpang.
Dari pihak LRT sendiri, tarif yang diusulkan adalah sebesar Rp10.800.
Bagaimana? Sudah cukup terjangkau atau
Tarif itu tergantung kepada daerahnya ya, daerah, kemampuan daerah, kemudian juga terkait juga nanti dengan fleksibilitas, kemudian aksesibilitasnya. Jadi kalau sebenarnya kalau dia saling terkait, jadi nilai segitu mungkin saya kira tidak terlalu mahal karena dia bisa ke mana-mana dengan.
Di Bangkok, di Singapura, dengan satu tiket itu bisa ke mana-mana menggunakan segala macam.
LRT Velodrome Rawamangun Kelapa Gading terdiri dari dua kereta dalam satu rangkaian dengan 6 stasiun pemberhentian.
Kereta LRT yang berada di jalur layang melaju dengan kecepatan 60 km per jam.
LRT yang diproduksi di Korea Selatan ini memiliki lebar 2,6 meter.
Dan di satu rangkaian yang terdiri dari dua kereta mampu menampung 270 penumpang.
Kereta ini juga dilengkapi dengan kursi prioritas untuk penyandang disabilitas, wanita hamil, dan juga lansia.
Untuk keamanan dan kenyamanan penumpang, kereta juga dilengkapi dengan kamera CCTV.
Alat pemecah kaca, dan tempat penyimpanan kursi roda.
Pemandangan yang ditawarkan rute ini cukup menarik.
Mulai dari venue olahraga, Danau Equestrian Pulomas, hingga pusat perbelanjaan Kelapa Gading.
Perjalanan dari Velodrome sampai stasiun terakhir Kelapa Gading butuh waktu sekitar 13 menit saja.
Sejumlah kalangan menyebut bahwa LRT di fase ini jalurnya terlalu pendek.
Dan tidak akan efektif untuk mengubah kebiasaan masyarakat.
Dari kendaraan pribadi beralih ke moda transportasi publik.
Tetapi faktanya LRT memang didesain sebagai moda transportasi feeder atau pengumpan.
Yang artinya akan terintegrasi dengan moda transportasi lain.
Nah, dari stasiun Velodrome ini saat ini tengah dibangun Skybridge atau jembatan layang sepanjang 200 meter.
Yang akan menghubungkan secara langsung stasiun Velodrome dengan halte Pemuda Rawamangun dari Transjakarta.
Yang artinya juga.
Bisa membawa para penumpang langsung menuju ke pusat ibu kota di kawasan Sudirman dan sekitarnya.
Rencananya Skybridge ini baru akan rampung pada bulan April 2019 mendatang.
Mahardika Utama, Ilham Aji, Jakarta.